Kita mengadakan penyerangan.
Aku setuju, Abah.
Aku juga tidak sabaran.
Untuk membalaskan dendamku kepada Ningrat Kencana.
Tidak enak tidur di sini, Paman.
Apakah paman tidak punya kasur?
Dia pasti pura-pura tidak tahu.
Kita harus menyeretnya.
Ke hadapan Gusti Prabu.
Kau harus bisa menahan dirimu, Lampung Jambu.
Kita sedang berhadapan dengan kekuatan besar.
Yang tidak terlihat.
Kita tidak boleh sembarangan.
Kenapa kalian menghadangku?
Ada urusan apa?
Kau memang tidak punya urusan dengan kami.
Punya urusan dengan orang yang menghendaki kematian.
Aku tidak mengerti maksud kalian.
Iya.
kamu kita akan benar
kamu tidak boleh juga
kalau kamu tidak seperti aku
Aku tidak menyangka bisa bertemu denganmu di sini, Resi.
Aku memang sedang mencarimu, Resi.
Ada apa, Ki, mencari aku?
Aku butuh bantuan Mursi.
Aku sedang mencari obat.
Untuk menolong orang yang saat ini dalam pengobatanku.
Aku dengar kau memiliki obat yang sangat langka.
Yang bisa menyembuhkan berbagai macam penyakit.
Apa benar sih?
Itu benar, Ki.
Obat itu peninggalan mendiang guruku.
Tapi obat itu sekarang aku sudah berikan kepada orang lain.
Kalau aku tidak mendapatkan obat itu.
Berarti aku akan gagal menolongnya, Resi.
Jangan khawatir, Ki.
Aku akan mencoba meminta obat itu.
Obat itu berjodoh denganmu. Terima kasih.
Apa aku memimpikan Gazebo seperti itu?
Wajahnya pucat dan badannya kurus.
Semoga saya selalu memberi kesehatan kepada Kanjeng.
Purba Menak, putraku.
Untuk hukuman atas perbuatanmu.
Rama telah memutuskan untuk menugaskanmu tinggal di barak prajurit.
Dan selama itu pula.
Kamu harus melakukan tugas sebagai seorang prajurit. Pangapunten.
Rama Prabu, apakah aku harus menjadi prajurit?
Apakah ini hukuman yang Kakang maksud?
Untuk menjadikan Purba Menak lebih baik.
Menjadi seorang prajurit.
Bukankah itu malah akan merendahkan kedudukan Purba Menak sebagai anak raja?
Ini tidak ada hubungannya dengan tinggi atau rendahnya Purba Menak sebagai seorang anak raja.
Yang aku inginkan.
Purba Menak bisa belajar lebih dekat untuk mengenal orang-orang yang mengabdi pada kerajaan.
Dan aku berharap.
Dengan begitu Purba Menak bisa menghargainya.
Nawang punya kejutan untuk Abah.
Penglihatanku sudah sembuh.
Dan bukan itu saja, Abah.
Tenaga dalamku jauh lebih meningkat.
Dan ini semua juga berkat bantuan dari Nyinawang.
Hamba punya rencana, Surakerta.
Rencana apa, Abah?
Sudah saatnya kita mengadakan penyerangan.
Aku setuju, Abah.
Aku juga tidak sabaran untuk membalaskan dendamku kepada Ningrat Kencana.
Tidak enak tidur di sini, Paman. Apakah Paman tidak punya kasur?
Kami teh sudah terbiasa tidur seperti ini, Den.
Kalau bertugas di luar kerajaan, kami tidur di hutan beralaskan tanah saja.
Apakah paman bisa tidur?
Lebih enak tidur di hutan, Raden. Udaranya segar ya, Kang.
Apakah paman berdua ini tidak takut dengan hewan buas?
Justru suara-suara binatang buas membuat kami cepat tertidur, Den.
Kenapa paman mau hidup susah seperti ini? Kenapa tidak pulang ke rumah saja?
Kecintaan kami kepada kerajaan membuat kami di sini.
Dan kami bangga mengabdi kepada kerajaan ini, Raden.
Sudah, Den. Tidur.
Besok kan Raden harus ikut bertugas.
Kenapa perasaanku seperti cemas?
Jika teringat pada Kanjeng Ibu, apa mungkin sedang terjadi sesuatu pada ibuku?
Jika ada seorang yang membutuhkan pertolongan, apakah kamu mau membantunya?
Tentu saja, Paman.
Ada orang yang membutuhkan obat yang kamu miliki. Apakah kamu mau memberikan obat itu padanya?
Aku ingin menyimpan obat.
Untuk ibu.
Aku khawatir ibu sedang sakit.
Kamu harus memperhatikan ibumu sendiri.
Lalu bagaimana dengan ibumu?
Aku sedang mengkhawatirkan ibuku.
Tapi siapa pun yang membutuhkan obat itu.
Dia berhak untuk mendapatkan kesembuhan.
Aku bisa merasakan kehilangan orang yang dicintai.
Biar kali ini aku yang berkorban, Paman.
Atur nuhun, Pamanah.
Kamu anak yang baik.
Siapa pun orang tuamu.
Dia pasti bangga mempunyai putra berhati mulia seperti kamu.